Puas kamu ngeliat dia nangis?
Jadi kamu emang sengaja kan?
Kamu sengaja bikin dia pengen nangis gitu?
Cindy kan berhak untuk melindungi Bobby dari wanita-wanita penggoda seperti dia.
Eh, Cindy, asal kamu tahu ya.
Yang kayak gini nih yang bikin aku gak suka sama kamu.
Ya aku sih maklumin aja.
Mungkin sekarang kamu masih kebawa emosi ya kan.
Masih dibawa pengaruh sama si pembantu kamu itu.
Tapi aku heran deh, sayang.
Atau jangan-jangan dia.
Sama kemesraan kita, Tin.
Jangan, Mas, nanti diliatin orang.
Nanti dapat masalah lagi.
Iya juga sih.
Kalau sama mami sih urusannya ribet aja.
Kok nggak ada suaranya sama sekali sih?
Hidup apa kagak sih?
Kamu kalau dipanggil bukannya jawab.
Maaf kan, saya kagak tahu kalau itu juragan.
Eh, kamu tahu nggak?
Ya sebenarnya saya tahu mereka ke mana kan.
Kalau segini sih saya cuma tahu daerahnya doang.
Tempat pastinya ya masih samar-samar nih kan.
Ampun dah kamu.
Kode posnya juga saya tahu nih.
Bobby sama Centini lagi jalan-jalan di taman kompleks.
Dari kapan? Dari tadi? Ya udah lama. Non.
Tadi sempat ke sini.
Sekarang lagi nyusul mereka tuh.
Kamu tau gak yang bikin Mas Bobi tambah seneng apa?
Kamu udah kembali ke jalan yang benar, Tin.
Kamu udah gak kesemsem sama si Pi.
Tapi asal kamu tahu, Tin.
Mas Bobi itu kemarin.
Ngerasa Mas Bobi itu nggak ada harganya gitu.
Mungkin sama kecoa yang dibunuh Bang Pi.
Masih berharga kecoa itu daripada Mas Bobi.
Sekarang Tini mau janji nggak?
Jangan sampai kesemsem lagi sama Bang Pi.
Ya anggap aja yang kemarin tuh khilaf ya, Mas.
Ya anggap aja kemarin kamu bukan kesemsem sama Bang Pi.
Kesengsem sama Dakocan lah.
Tin. J. Oh, ternyata di sini.
Kaget ya? Lihat aku udah di sini.
Kok gak telepon?
Mbak Cindy marah ya?
Ya enggak lah.
Gak ada gunanya saya marah sama kamu.
Kamu kan cuma pembantu.
Sin, kamu jangan gitu lah ngomongnya.
Aku kekerasan ya ngomongnya ya?
Biar pembantu ini ngerti.
Kamu mau apa sih?
Aku ada urusan sama pembantu kamu ini.
Aku akan selalu menerima kamu, Cindy.
Dalam keadaan apa pun, aku telah menentukan pilihan hidupku.
Kamu kenapa lari begitu nangis? Kenapa sih, Tin?
Centini tadi lihat video yang ada di HP Mbak Cindy, Mas.
Ya udah, untuk apa Centini di sini?
Lebih baik Centini pergi.
Jadi buat ginian Cindy sok-sokan ngajak bikin ikrar waktu itu.
Itu semua bohong-bohongan.
Mas Bobi disuruh baca loh sama si Cindy.
Mas Bobi nggak tahu kalau itu direkam.
Jadi kayak gini, Mas Bobi nggak tahu tuh akal-akalan sini doang.
Tapi itu bener-bener Mas Bobi kan?
Nggak beneran, nggak sungguh-sungguh gitu, Tin.
Mas Bobi cuma disuruh baca loh, Tin.
Mas Bobi nggak usah mikirin Centini lagi.
Centini itu tahu diri kok, Mas.
Centini itu pembantu.
Puas kamu ngeliat dia nangis?
Jadi kamu emang sengaja kan?
Kamu sengaja bikin dia pengen nangis gitu?
Cindy kan berhak untuk melindungi Bobby dari wanita-wanita penggoda seperti dia.
Yang kayak gini nih, yang kayak gini nih yang bikin aku gak suka sama kamu.
Ya aku sih maklumin aja.
Mungkin sekarang kamu masih kebawa emosi ya kan.
Masih dibawa pengaruh sama si pembantu kamu itu.
Tapi aku heran deh, sayang.
Atau jangan-jangan dia itu ngedeketin kamu pakai jampi-jampi lagi.
Supaya bisa deket sama kamu.
Pasti dia kan punya jalan keluarnya tuh.
Kalau Mami sampai tahu gue masih deket-deket sama Tini, mampus gue.
Cindy emang bener-bener tahu kelemahan gue.
Aku salah deh.
Aku salah ya.
Aku emosi doang tadi.
Yaudah, aku mau pulang.
Kamu anterin aku ya.
Kamu tuh kenapa kok mukanya sedih begitu sih? Hah?
Diapain sama siapa?
Eh, muka kamu kelihatan kayak habis nangis kok.
Biar kita labrak orangnya.
Kita emosi loh.
Centini ndak apa-apa, Mbak.
Mungkin karena ketemu sama teman.
Temen lagi cerita sedih.
Jadi Centini kebawa sedih.
Gak usah pakai tipu-tipu deh ya, sis.
Masalahnya itu kelihatan.
Orang sedih karena dengerin cerita orang lagi sedih.
Sama sedih pengalaman pribadi itu beda.
Kamu kelihatan kok.
Kayaknya kamu habis disakitin sama seseorang.
Aku punya ide.
Biar kamu gak gegana.
Gegana iku apa, Mbak?
Gelisah galau merana.
Ketawa dong, ketawa.
Iya, kalau nggak bisa ini yang di belakang.
Saya ini aduh. Iya. Enak toh? Kita ketawa-ketawa. Seru kan?
Kamu senang tau kalau goyang upil.